Assalamualaikum.
Kamu pulangnya telat, Pa.
Tadi waktu Papa keluar dari Coffee City mau pulang.
Ada orang yang ngeliatin papa terus.
Dan orang itu tahu nama papa.
Waktu papa tanya dia siapa?
Ya, Mama cuma memastikan aja.
Supaya hubungan kamu sama Mbak Catherine itu berjalan dengan lancar, Ren.
Ya udah kalau kamu mau istirahat, ayo.
Boleh istirahat aja.
Mama juga istirahat ya.
Bu Bos, tadi saya minta tolong Kiki untuk buatin minuman hangat.
Ibu, ini Kiki bikinin susu anget ya biar ibu tidurnya nyenyak.
Thank you. Makasih ya.
selamat malam bu
Mama mau minta.
Mama tadi cuma mimpi deh.
Kelihatan nyata banget.
Kayak bener-bener kejadian.
Ngerepotin kalian semua.
Jangan nyalahin diri sendiri ya.
Mama butuh istirahat.
Buat nenangin diri.
Soal masalah tadi.
Insya Allah mama akan baik-baik aja.
Kamu tidur di sini juga ya.
Temani mama, Rena, sama Mirna.
Kamu sekarang istirahat ya.
Tadi ya saya sempat berpikir.
Kalau kita itu udah lepas dari teror.
Tapi semenjak kaburnya Iqbal dari penjara.
Malah ini semakin menjadi jadi.
Makanya Tuhan kasih cobaan yang berat.
Tantangan yang berat buat kamu.
Karena kamu orang yang kuat.
Nanti semuanya akan selesai kok.
Istirahat, tidur, jaga kesehatan.
Kasian balon biru.
Kalau kamu.
Baik di dalam ya.
Mama mau istirahat, kamu juga istirahat ya.

kamu pulangnya telat pa
kamu pulangnya telat pa
Kamu pulangnya telat.
Tadi waktu Papa keluar dari Coffee City mau pulang.
Ada orang yang ngeliatin papa terus.

Waktu papa tanya.
Dia siapa? Dia kabur.

Nah, Papa dari tadi khawatir.
Dia ngikutin ke sini aja, tapi papa udah lihat ke mana-mana tadi nggak ada kok.
Ya Allah, terus.
Siapa orangnya? Kok dia bisa tahu nama kamu, Pak?
Papa juga nggak tahu, Ma.
Jangan-jangan kita kena teror juga.
Enggak.
Pokoknya mulai sekarang.
Kita tingkatkan kewaspadaan.
Ya, Papa nggak mau kita kecolongan ada orang.
yang mau nyakitin kita kita kecolongan papa gak mau
Apa kita perlu ngomong sama Andin dan Al?
Supaya mereka juga jaga kita.
Gak usah. Kita bisa jaga diri kok.
Tenang aja.
Tenang aja.
Gue masih heran.
Kenapa sih pelaku teror ini bisa tahu kalau Yanto mau datang ke rumah buat bersih-bersih?
Memang setiap hari ada yang mengintai rumah ini.

kayak gelisah ya kan
Kiki tuh sedih kalau lihat ibu kayak gini.

Aku peluk ya, Oma.
Sayang. Terima kasih ya, Rena. Oma beruntung sekali punya cucu seperti Rena yang sangat.
Sayang sama Oma, pinter, cantik. Thank you sayang. Oma sayang sekali sama Rena. Aku juga sayang sama Oma.